Meski pemerintah belum menetapkan jatuhnya 1 Ramadan 1442 Hijriah.
Jemaah An-Nazir di Gowa, Sulawesi Selatan sudah memutuskan memulai puasa Ramadan pada hari Minggu ini.
Jemaah An-Nazir di Gowa, Sulawesi Selatan memulai puasa Ramadan pada hari Minggu ini setelah menggelar rapat musyawarah Sabtu sore.
Rapat dihadiri 9 tokoh penting atau 9 anazir.
Dan dari hasil musyawarah, Jemaah Nazir meyakini bulan Sya'ban berakhir pada hari Minggu dan berganti ke bulan Ramadan.
Penentuan satu Ramadan ini berdasarkan pengamatan perjalanan bulan dan terjadinya air pasang di sejumlah titik.
Meski seluruh jemaah An-Nazir mulai berpuasa pada hari ini, mereka baru menghitung satu puasa Ramadan keesokan harinya.
Yaitu Senin 12 April. Karena puasa yang dijalankan pada hari ini merupakan puasa menyambut Ramadan. Menyambut. Ada beberapa parameter yang kita pakai. Yang jelas tetap.